Ya, momen libur Lebaran bersama keluarga tentu ingin dihabiskan dengan kegiatan yang berkesan.
Selain Kota Bandung, sejumlah lokasi menyuguhkan beragam kegiatan untuk menarik pengunjung.
Mulai bermain air di pesisir pantai Jakarta hingga atraksi sirkus dari Tiongkok.
Di hari pertama Hari Raya Idul Fitri, tempat wisata Taman Impian Jaya Ancol dibanjiri pengunjung.
Hingga Jumat sore, pengunjung yang datang mencapai 40 ribu orang.
Mereka umumnya datang bersama kerabat.
Di Pantai Ancol, pengunjung bisa menikmati pemandangan pantai.
Membawa anak bermain di pasir, ataupun bermain di taman bermain yang disediakan.
Seperti Vio yang sedang berlibur bersama keluarga.
Sama mama sama dedek.
Tadi datang jam.
1. Iya.
Main pasir, terus main air.
Tak hanya itu, pengunjung bisa juga menikmati berbagai kegiatan air seperti jet ski, naik perahu, flyboard, dan juga banana boat.
Libur Idul Fitri juga dimanfaatkan warga Bandung, Jawa Barat untuk berjalan-jalan bersama keluarga.
Trans Studio Bandung yang berafiliasi dengan CNN Indonesia menjadi destinasi jalan-jalan favorit.
Pada libur Lebaran kali ini,
TSB memberikan suguhan spesial.
Yakni atraksi sirkus selama satu bulan penuh.
Dreamland Circus berisi atraksi akrobatik,
Dan masih banyak lagi.
Para penampil yang berjumlah 17 orang ini berasal dari Tiongkok.
Para penampil pun merupakan penampil profesional yang sudah biasa melakukan sirkus keliling dunia.